Oke, kita lihat kata apa saja yang muncul dari cuitan netizen terkait dengan kemenangan Marcus dan Kevin di ajang All England.
Kita lihat seperti biasa melalui data ontologi yang dikurasi oleh tim dari Transmedia Social.
Berikut ini seperti biasa kita akan buka, ada grup besarnya, ada beberapa kata yang related dengan tagar All England, dengan tagar Kevin dan juga Marcus ini.
Yang pertama kita buka tentunya ada data ontologi, ada kata cafe.
Berikutnya tentu ada juga pasangannya Marcus.
Lalu berikutnya ketiga ada juara.
Di samping tiga kata besarnya yang pasti biasanya sudah ketebak ya.
Kita lihat kata-kata lain ada menang, mempertahankan, berhasil, bangga, dan juga mengharumkan.
Mudah-mudahan prestasi dari Marcus dan Kevin ini bisa menjadi pecutan bagi junior-junior lainnya juga bisa meraih prestasi yang sama, bahkan mungkin lebih ya.
Oke, berikutnya Marcus dan Kevin kebanjiran ucapan selamat juga.
Di lini masa Twitter kita lihat dari komentar-komentar yang berhasil dikurasi oleh tim social media kami.
Yang pertama datang dari Pak Presiden, ada Pak Jokowi.
Selamat atas keberhasilan Kevin Sanjaya Marcus Gideon yang sukses mempertahankan gelar All England.
Pertahankan prestasi sekarang untuk meraih prestasi lainnya.
Oke, support terbesar dari Pak Jokowi ya.
Berikutnya Gita Wirjawan mencetak juara All England dua kali berturut-turut.
Untuk Kevin Marcus sungguh menakjubkan.
Lalu berikutnya Menko Polhukam Wiranto.
Sekali lagi Indonesia harus berterima kasih kepada kalian.
Selamat Kevin Sanjaya, Marcus Gideon atas keberhasilan mempertahankan gelar sempurna.
Berikutnya KBRI London.
Selamat Kevin, Marcus juara ganda putra All England.
Kibarkan semangat dan sampai jumpa tahun depan.
Mudah-mudahan tahun depan juga bisa menorehkan prestasi yang sama ya.
Lalu berikutnya terakhir Kang Maman.
Terima kasih Marcus Kevin, juara All England.
Itu tadi kita lihat topik seputar keberhasilan Kevin dan juga Marcus di ajang All England.